Ane ini ngerasa ane belum pantas dipanggil ustadz.
Biar yang lain aja lah.
Tapi abang ustadz beneran kan?
Kalau ente maksa ane mau dipanggil ustadz.
Aneh pergi nih.
Jangan, jangan, jangan.
Bang, bang, maafin aku ya, Bang.
Apoy mah mulutnya susah direm.
Pak Ang terlalu jujur, Ustaz.
Bu, ibunya Tommy di mana sih?
Tadi di kamar cuma nemu amplop doang.
Minta kaput begini.
Kenapa sih, Bo?
Ibu jangan mainin saya, kenapa, Bu?
Emak beneran udah nyari belum?
Emak udah cari di kamar kagak ada.
Di dapur kolong lemari kagak ada, Poy.
Gak enak nih poy emak.
Biar gimana juga kita kudu muliain tamu, Mak.
Emak juga tahu.
Namanya tamu kan mesti dimuliain.
Udah, santai aja, santai.
Nih, si Tommy tuh ada di samping.
Apoy lagi nelpon nih, Mak.
Kayaknya sih lagi nelfon mamanya.
Udah, emak tenang aja.
Semuanya bisa diselesain.
Ya udah deh, Mak cuci piring dulu ya, Po ya.
Ternyata nyokap gue pindah ke rumahnya Sophia.
Iya, emak gue juga barusan nelpon.
Mak bilang mohon maaf kalau ada yang kurang berkenan.
Seharusnya gue yang minta maaf sama emak.
Soalnya semua ini gara-gara gua.
Santai aja kali.
Mungkin nyokap lo tuh butuh penyesuaian.
Ibarat kata emak gue tuh emak jalanan lah, emak pasar.
Sementara nyokap lu mamah mamah.
Orang kaya. Iya, Boy. Hei,
sementara nyokap lo emak jalanan lah emak pasar
mamah mamah orang kaya
mamah mamah orang kaya
Hei.

Bangun.
sahur ini jam ber afi
hei rimba bangun
mantap kok bok
Antum kabak.
Antum juga kobok.
Om apa-apaan sih?
Antum tahu aturan apa tidak?
Ini jam berapa?
Tahu.
Tapi kan gue udah makan tadi sebelum tidur.
Makan malam sama sahur.
Kalau makan sahur itu adalah sunnah Rasul.
Kalau ente makan sahur itu sama aja ente ngejalanin sunnah Rasul.
Makan sahur itu bisa menguatkan badan orang yang berpuasa pada saat siang hari.
Dan juga bisa menangkal jeleknya akhlak pada saat berpuasa, pada saat lapar.
Lalu kenapa antum berdua yang nyerocos?
Antum belum pantas mengajari orang.
Ilmu antum masih seujung kuku.
Antum masih hijau.
Antum masih bocah ingusan.
Antum masih bukan cur.
Cuma ana yang pantas melantangkan dalil tersebut.
Apaan tuh? Iya.
iya bang ustadz aneh minta maaf
iya bang ustadz aneh minta maaf
Iyo, ambo juga indak sengaja.

iya ama juga indah sengaja
kenapa antum bisa ngajarin orang yang berpuasa pada saat berpuasa

Memangnya ana beruang?
Dengar wahai anak muda.
Waktu sahur itu.
Karena pada saat itu.
Itu azan apa?
Azan subuh bang Ustadz.
Itu betul azan subuh.
Ana belum sahur.
Ini karena antum berdua.
Lah, kok jadi kita berdua sih, Bang Ustadz?
Apa salahnya ambo dengan gabuk?
Kan dari tadi kita hanya mengikuti udah ustadz saja.
Ye, kan Bang Ustadz yang ngajakin kita untuk membangun si Rimba.
Kita berdua juga belum sahur kok, Bang Ustadz.
Masih bela diri.
Ana belum sahur. Ana lemah.
Kok pada bengong?
Udah pada sarapan belum?
Udah bakal gua jamah.
Nih, lontong sama sayur. Lo pada puasa? Hah? Ah, gak ada angin, gak ada hujan, pada puasa.
Iki kan bulannya bulan Ramadan. Iya, gua tahu ini bulan Ramadan, tapi ngapain juga sih kalian
Pada puasa. Ya udah kalau kalian nggak mau, mending aja gue makan sendiri. Nah, pada suka kan? Pada ngiler kan? Udah gue bawa aja deh. Istighfar.
Baru puasa pertama, oke? Di mana-mana setan itu pasti ada. Jadi sabar sekali lagi, ya.
Kamu itu ya, kalau ngasih makan sahur itu jangan nasi goreng dong. Nih, jadi seret tenggorokan saya.
Yang enak-enak buat buka puasa sama sahur. Iya, Bu. Oh ya, gimana aman amat? Lancar kan?
Lumayan, Bu, pelan-pelan udah mulai pulih lagi. Bagus. Kamu jagain ya Aman Ahmad. Aman Ahmad itu.
Kan amanah, jadi kamu harus ngejalaninnya juga harus amanah. Iya, Bu. Ya udah, Bu.
Saya langsung berangkat aja ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan lupa beliin makanan yang enak-enak. Iya, Bu.
Bener kan yang gue bilang? Apa yang Mang Kandar ucapin tentang ciri-ciri, gue tahu dan gue kenal.
Dan orang yang gua temuin di pasar Genjing gak taunya Ustadz Beling. Iya.
Waktu itu dia juga datang ke toko gue. Gue kira pedagang semprong, ternyata Ustadz Beling.
Iya ya. Kayaknya emang gue pernah ketemu nih sama Ustadz Beling ini nih. Tapi di mana ya, Ang?
Sama. Jangan panggil aneh Ustaz. Panggil aneh abang aja ya. Biar kita nggak ada jarak, ya kan?
Ane ini ngerasa ane belum pantas dipanggil ustadz. Biar yang lain aja lah.
Tapi abang ustadz beneran kan? Kalau ente maksa aneh mau dipanggil ustadz, aneh pergi nih. Jangan, jangan, jangan, jangan, Bang, Bang. Maaf.
Pak Ang terlalu jujur, Ustaz.
Ustadz, aneh sama Irman juga kagak sahur, Bang Ustadz.
Antum beda sama ana.
Tugas ana jauh lebih berat.
Ana harus berpikir cerdas dan cepat.
Demi memikirkan disiplin dan stabilisasi pesantren.
Ilmu antum belum sampai.
Masih seujung kuku.
Antum masih bocah ingusan.
Antum masih anak ijo.
Antum masih bau kencur.
Irman, buka puasa berapa jam lagi sih, Man?
Indak punya jam.
Ya, 10 jam lagi.
Ya Allah, Pak Ustadz.
Allahu Akbar, Bang Ustadz.
Begitu berat cobaan ini ya Allah.
Hanya orang beriman terpilihlah.
Yang mendapatkan cobaan yang berat, ya Allah.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Umi.
Kalau dihitung-hitung terus.
Pasti akan semakin berat.
Jalani dengan ikhlas karena Allah.
Insya Allah itu betul Umi.
Antum ane udah bilang jangan lebay.
Ana sihat walafiat.
Tapi kan tadi Masih mau ngeles juga.
Yang namanya pemimpin itu tidak boleh berkeluh.
Dan tidak boleh berkesah.
dan tidak boleh berkesah
Bukan begitukah, Umi?
Umi masih banyak yang harus diurus.
Assalamualaikum warahmatullahi.